Jadi memang tidak main-main dalam menentukan kualitas drone spraying ini.
Ada tiga tahapan yang harus dilalui.
Yang pertama adalah pengetesan tentang struktur.
Di mana sini akan dicek ketahanan tiap lengan-lengannya.
Dari kakinya, dari propellernya, bahkan dari join-join itu akan dicek semuanya.
Lalu yang kedua itu adalah pengecekan mengenai dari kestabilan.
Itu cara terbangnya seperti apa.
Dan yang ketiga, yang terakhir adalah pengecekan atau tes mengenai sistem dari drone itu sendiri.
Nah, apabila tiga-tiga sudah lolos,
Maka drone ini sudah layak untuk dibawa langsung ke lapangan atau di persawahan.
Ini kenapa Prof sekarang saat ini fokus untuk mengembangkan drone di bidang agriculture?
Ya, pertama karena itu yang paling memungkinkan dan paling bisa langsung diaplikasikan di masyarakat tentunya.
Karena kita tahu masyarakat Indonesia yang petani itu sangat banyak.
Dan beberapa literatur menyebutkan bahwa untuk tenaga kerja di pertanian itu.
Itu selalu menurun, bahkan angkanya sangat drastis untuk beberapa tahun terakhir.
Kita berharap dengan adanya drone sprayer ini.
Bisa menarik kembali nih minat anak muda untuk kembali terjun ke
Untuk memajukan dunia pertanian kita di Indonesia.
Spraynya kecil, bagus.
Lalu pemerataan terhadap tanamannya baik.
Yang ketiga, cost.
Apalagi kita berhubungan dengan tenaga kerja yang semakin sulit dan semakin mahal.
Lalu yang selanjutnya.

Bisa membawa kesuburan tanah.
Karena kita menggunakan konsep agen hayati.
Dan sebenarnya kita sudah bersiap untuk teknologi yang akan dipersiapkan di masa depan.
Di masa depan. Iya. Jadi ini bukan masa depan ya?
Ini sekarang dan akan masa depan juga tetap dipakai. Ya.
Masa depan yang akan dipakai ini.
Ini adalah drone passenger.
Drone passenger untuk penumpang, berkapasitas 2 penumpang.
konsepnya drone passenger untuk penumpang berkapasitas dua penumpang
Transportasi untuk air taxi.
Taksi udara dengan teknologi drone.
Kira-kira kapan ini akan bisa diaplikasikan di jalanan atau di udara?
Kalau kira-kiranya ya tunggu saja supaya surprise.
Karena memang kita masih mengembangkan beberapa tahap pengujian.
Tetapi paling tidak kita sudah setengah jalan karena prototipenya sudah hadir di sini.
Tinggal menyempurnakan sistemnya.
Nggak tahan lagi buat nyoba ginian ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.